Hujan yang mengguyur ibu kota Jakarta sejak dini hari menyebabkan Jalan Lodan Raya.
Pademangan, Jakarta Utara tergenang air setinggi 25 cm pada Minggu pagi.
Inilah kondisi jalan Lodan Raya pada Minggu pagi yang tergenang air.
Pasca hujan mengguyur ibu kota Jakarta sejak dini hari tadi.
Ketinggian air di kawasan ini mencapai 15 hingga 25 cm.
Sejumlah kendaraan roda 2 yang nekat merobos genangan ini mengalami mati mesin.
Air di kawasan ini sulit surut.
Lantaran debit air Kali Ancol yang berada di sebelah jalan ini masih tinggi.
Selain itu, Jalan Lodan Raya berada tepat di jalan akses masuk Ancol Barat.
Juga tergenang dengan ketinggian air mencapai 20 cm.
Warga berharap pemerintah cepat mengatasi permasalahan ini.
Yang sudah sangat mengganggu aktivitas mereka.
Selain Jalan Lodan Raya, genangan air setinggi 30 hingga 40 cm.
Terjadi di Jalan Pegangsaan 2, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Sejumlah kendaraan melintas jalan ini dari kedua arah terpaksa mengurangi kecepatannya.
Genangan air terjadi sudah 2 hari kemarin karena hujan deras yang mengguyur ibu kota.
Kondisi diperparah dengan sistem drainase yang buruk.
Dan adanya pembangunan proyek jalan tol di sepanjang jalan tersebut.
Gas gabungan pemadam.
Kebakaran dan Sudin Tata Air Jakarta Utara menerjunkan dua pompa air apung.
Dan satu unit respon cepat untuk menyedot air di jalan tersebut.